Di Kota Pasuruan, sejumlah pemuda menggelar unjuk rasa menolak PPKM darurat dengan konvoi keliling kota.
Namun di tengah unjuk rasa, massa malah merusak pos polisi di pertigaan Selagah dan melempari kaca pos hingga pecah.
Polisi akhirnya menangkap pelaku perusakan.
Kepada petugas, para pelaku mengaku diajak teman untuk berunjuk rasa.
Hingga kini polisi masih menyelidiki aktor intelektual di balik aksi demo.